Video yang beredar viral terkait tersangka narkoba yang mengaku dibekingi polisi saat dilakukannya jumpa pers dengan media.
Jadi perbincangan warganet, apakah betul pengakuannya itu dan bagaimana nasibnya kini?
Saya akan berbincang dengan Kabid Humas Polda Sulawesi Selatan, Kombes Pol Komang Suartana.
Halo, selamat malam Pak Komang, apa kabar Pak Komang?
Selamat malam Mas Iqbal, sehat-sehat selalu.
Baik, Pak Komang, sebelum saya bertanya soal bagaimana tanggapan dari kepolisian terkait dengan ucapan dari tersangka ini.
Tentunya kita juga bertanya tanya sebenarnya kasus apa yang menjerat tersangka ini?
Ya Pak Komang, bagaimana apa kasus yang menjerat dari tersangka ini sebenarnya sebelum saya bertanya terkait dengan pengakuannya ini?
Terima kasih. Bisa kami sampaikan bahwa rekan-rekan kita dari BNK Tanah Toraja mengungkap kasus narkotika jenis sabu-sabu.
Di mana tersangka ada 4.
Di saat melaksanakan rilis kasus, itu dari salah satu tersangka itu menyatakan adanya backingan dari anggota Polres. Oke.
Jadi dengan adanya video viral tersebut, kita dari Polda langsung perintah Bapak Kapolda untuk turun ke lapangan.
Langsung mengecek apakah benar informasi yang didapat adanya oknum anggota yang membekengi narkoba.
Di wilayah Toraja Utara.
Untuk itu, pada saat itu juga Propam Polda langsung turun ke lapangan.
Bekerjasama dengan Kasih Propam Polres untuk melakukan lidik informasi tersebut.
Tapi sejauh ini bagaimana keterangan dari tersangka untuk sementara?
Apakah sudah dimintai keterangan baik itu dari tersangka sendiri maupun dari oknum polisi yang disebut oleh si tersangka tersebut?
Dari keterangan tersangka dapat kita simpulkan bahwa dia menyerahkan uang kepada anggota tersebut, anggota N.
Jadi hasil integrasi Propam kepada anggota belum mengaku dan belum menerima apa yang disampaikan terkait dengan adanya penyerahan uang.
Yang membackingi daripada narkoba yang disampaikan oleh tersangka pada saat rilis kasus oleh BNK.
Jadi tetap kita akan dalami.
Kita akan melakukan pengecekan terhadap HP yang dimiliki oleh anggota yang di mana disangkakan.
Sudah gitu nanti kita akan mengecek sejauh mana anggota ini terlibat di dalam kasus ini.
Dan untuk urin juga sudah dicek oleh anggota kita, oleh Propam, dan hasilnya negatif.
Jadi kita akan menselebrate HP yang dimiliki oleh korban tersebut.
Tapi kalau misalnya.
Benar-benar terbukti begitu.
Sebenarnya apa yang akan dilakukan oleh Polda Sulsel jika memang ada oknum anggota polisi yang memang terlibat terkait dengan peredaran narkoba ini?
Apabila anggota kita terbukti melakukan pelanggaran terkait dengan masalah narkoba.
Perintah tegas Bapak Kapolda setiap apel pagi kepada seluruh jajaran akan menindak tegas setiap pelanggaran anggota yang terlibat di dalam pelanggaran narkotika.
Ini sudah sering sering disampaikan.
Tidak pandang bulu.
Siapa pun di belakang anggota tetap akan kita tindak sesuai dengan peraturan di dalam undang-undang kode etik kita.
Pak Komang, terkait dengan apa yang tadi sudah disampaikan oleh Pak Komang.
Saya sempat membaca ada beberapa artikel terkait dengan kepolisian, oknum polisi di wilayah Polda Sulawesi Selatan yang memang diduga terlibat dalam peredaran narkoba.
Di tahun
Di 19 Oktober ada anggota Dir Intelkam Polda Sulsel yang diduga terkait peredaran narkoba.
Lalu juga bulan Maret 2022 juga ada oknum polisi yang diamankan oleh tim khusus tindak pidana narkotika Polda Sulsel terkait peredaran narkoba itu.
Sebenarnya bagaimana kemungkinan keterlibatan oknum polisi terkait dengan narkoba ini?
Apakah memang betul ada, terutama di wilayah Sulawesi Selatan?
Bisa kita sampaikan bahwa penekanan Bapak Kapolda bahwa.
Sulawesi merupakan target daripada narkotika.
Dan sudah menjadi sarangnya narkotika.
Pada saat perintah Bapak Kapolda untuk melakukan tindakan, siapa pun anggota yang melakukan pelanggaran, kita akan tindak tegas.
Termasuk juga anggota kita yang kemarin sampaikan anggota Intel atau anggota Polres.
Itu kita proses dengan tuntas, kita pidanakan.
Tidak ada permainan-permainan di dalam pelaksanaan penegakan hukum kita, khususnya peluru anggota Polri.
Peringatan sudah terus dilakukan setiap apel.
Apa yang membuat oknum oknum polisi itu bisa terjerumus dalam peredaran narkoba ini, Pak?
Kalau kita lihat mungkin pergaulan.
Pergaulan sejak itu ingin cepat untuk mendapatkan rezeki yang besar.
Lalu antisipasi yang dilakukan apa saja?
Apakah hanya melakukan apa namanya istilahnya peringatan peringatan ketika apel?
Ataupun apakah ada cara lain begitu agar hal ini tidak terulang kembali?
Kita tegaskan bahwa di dalam pelaksanaan tugas kepolisian.
Itu pengawasan yang melekat berjenjang dari atasan sampai ke tingkat bawah.
Itu yang harus kita lakukan.
Dan terus-menerus kita awasi pelaksanaan anggota di lapangan, khususnya anggota narkotika.
Dan setiap anggota narkotika.
Perintah Bapak Kapolda untuk selalu dicek urin.
untuk selalu dicek urinnya
Karena mereka langsung bersentuhan terhadap obat-obatan terlarang.
Di mana tugasnya adalah untuk membasmi, menghilangkan peredaran narkoba di wilayah Sulawesi Selatan.
Baik, Pak Komang, terakhir ini ada sejumlah warganet di Twitter saya baca.
Justru mempertanyakan terkait bagaimana keamanan dari si tersangka narkoba ini yang.
Kalau misalnya memang betul ada oknum polisi yang terbukti.
Tersangka ini, apakah jaminan keselamatannya ini bisa dipastikan?
Kita akan jamin pasien daripada tersangka tersebut untuk memberikan laporan laporannya.
Sehingga membuka terhadap anggota-anggota melakukan kesalahan-kesalahan kita.
Kita akan jamin keamanannya.
Baik, baik, terima kasih Kabid Humas Polda Sulawesi Selatan.
Kombes Pol Komang Suartana sudah berbincang dengan kami malam ini.
Salam sehat selalu, Pak.
Salam sehat, Pak Iqbal. Selamat malam.
Selamat malam, Pak.